Truk bermuatan pupuk tertabrak kereta api di pelintasan kereta Kecamatan Perbaung, Kabupaten Serdang Bedagai, Selasa malam.
Peristiwa ini sempat terekam kamera warga.
Inilah detik-detik saat sebuah truk bermuatan pupuk tertabrak kereta api di Kecamatan Perbaungan, Kabupaten Serdang Bedagai, Selasa malam.
Tabrakan mengakibatkan masinis dan asistennya mengalami luka akibat terjepit di bagian depan.
Sementara itu, truk yang hancur juga terseret sejauh 10 meter.
Menurut polisi, truk dari Medan menuju Tebing Tinggi menabrak palang pintu pelintasan kereta api.
Truk kemudian mogok dan tidak bisa menghindari tabrakan dengan kereta.
Kini, polisi memburu sopir dan kernet truk yang kabur.
Ada kecelakaan di perlintasan.
Kereta api itu berawal mobil truk dari Medan menuju Tebing menabrak pintu palang.
Jadi untuk sekarang ini untuk supir melarikan diri.
Jadi untuk mobil sekarang ini masih dievakuasi karena masih lengket di badan jalan kereta api.
Jadi belum bisa melakukan perjalanan.